Baru saja dibentuk 2 hari lalu.
Menolak komposisi pansel capim KPK.
Karena dinilai sebagai pilihan.
Kompromistis kepentingan elit belaka.
Telah memilih pansel calon pimpinan KPK.
Yang nantinya akan menyeleksi calon ketua.
Dan Komisioner Komisi Pemberantasan Korupsi.
untuk masa jabatan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
dibentuk tujuh belas mei dua ribu sembilan belas
Susunan anggota pansel KPK ini.
Terdiri dari akademisi dan pakar hukum.
Yang diketuai Yenti Ganarsih.
Mereka akan bertugas.
Menyaring dan mengusulkan nama-nama calon.
Pimpinan KPK kepada Presiden.
Dikonfirmasi terpisah, menurut Presiden.
Nama-nama tersebut merupakan figur-figur.
Yang kredibel dan memiliki integritas.
Yang tidak perlu diragukan.
Meski demikian, Joko Widodo menyatakan.
Keputusan akhir ada pada anggota DPR RI.
Setelah mendapatkan usulan nama.
Dari presiden sesuai pilihan paslon.
Adalah panitia yang nanti akan menyeleksi.
Ada nama-nama yang
Dan memiliki integritas yang tidak perlu kita ragukan.
Namun baru saja dibentuk, kritikan datang.
Dari Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi.
Yang menolak komposisi pansel calon pimpinan KPK.
Koalisi Masyarakat Anti Sipil menilai.
Kesembilan orang tersebut dinilai sebagai
Pilihan kompromistis kepentingan elit belaka.
Mereka menilai seharusnya Joko Widodo.
Mengevaluasi terlebih dahulu calon nama.
Yang hendak masuk pansel.
Sebelum ditetapkan jadi anggota.
Sebelumnya, meski pansel Capim KPK.
Merupakan kepanjangan tangan dari Presiden Joko Widodo.
Namun menurut Ketua Pansel KPK Yenti Ganarsih,
Tak akan ada intervensi dari presiden.
Dalam proses pemilihan calon pimpinan KPK.
Pansel ini adalah kepanjang tanganan Pak Jokowi.
Untuk memilih calon-calonnya.
Tapi dengan cara-cara yang ada ditentukan di sini.
Bagaimana track recordnya dan sebagainya.
Jangan dilihat bahwa.
Ini jangan intervensi Pak Jokowi sendiri.
Marilah kita berprasangka baik.
Bahwa kita akan bekerja dengan baik.
Bahwa Presiden juga menjalankan tugasnya.
Fungsinya sesuai dengan apa perintah undang-undang.
Seperti diketahui, masa jabatan pimpinan KPK.
Periode 4 yang terdiri dari Agus Raharjo.
Basaria Panjaitan.
Akan berakhir pada Desember 2019.
7 bulan lagi.
Sejauh apa keraguan terhadap pansel KPK bentukan istana bisa ditepis? Apakah kemudian kerja pansel bentukan presiden
Dan juga kredibilitas yang mumpuni serta bisa terbebas.
Tiga orang narasumber malam hari ini. Kita ucapkan terima kasih. Selamat datang untuk Pak Muhammad Yasin, mantan Komisioner KPK. Terima kasih Pak Yasin sudah hadir malam ini. Juga kita sudah kedatangan.
Mas Tama, terima kasih.
Dan juga Pak Ifdal Kasim.
Pak Ifdal, terima kasih sudah datang malam ini di studio.
Kita juga sudah mendengar ya bahwa.
Istana atau Presiden Jokowi sudah membentuk pansel.
Untuk mencari calon pimpinan KPK begitu.
Tapi kemudian pro kontra juga nih.
Saya ke Mas Tama dulu deh.
Ada.
Catatan serius katanya.
Seserius apa sih sebenarnya catatan itu?
Terhadap komposisi pansel ini?
Nah, yang pertama itu sebetulnya kan.
Kita dari masyarakat sipil.
Pasti akan mendukung.
Apa yang pansel kerjakan.
Kita akan mengawal prosesnya.
Cuma kan kemudian kita juga harus melihat.
Misalnya ketika kemudian komposisi.
Panitia seleksi kemudian disahkan.
Yang pertama kita melihat yang
Yang harus jadi fokus bagi kita adalah.
Yang pertama latar belakang.
Pada prinsipnya kita tidak mau menolak.
Tetapi beberapa teman teman di daerah ya.
Teman-teman jaringan bilang.
Ini kenapa nggak tolak sekalian lah.
Tentu saja yang paling pertama.
Bicara soal latar belakang.
Dari anggota pansel.
Ada beberapa nama yang memang.
Dari pansel sebelumnya.
Yang menurut saya ya.
Kita nggak begitu ada masalah.
Tapi begitu kemudian ada nama-nama.
Yang kemudian juga pernah menjadi
Dalam perkara tindak pidana korupsi.
Dia membela terdakwa korupsi.
Yang dalam bayangan kita.
Ini ada potensi.
Nggak cocok lah dengan kerja kerja di KPK.
Meskipun kita harus hargai.
Sebagai ahli itu merupakan hak.
Sebagai akademisi itu juga menjadi sebuah hak.
Kemudian yang lain-lain misalnya.
Ada nama Pak Mualimin.
Yang kemudian juga dia.
Perwakilan dari pemerintah.
Kan kita juga harus melihat.
Ada isu-isu yang terakhir muncul.
Dia menggugat gara gara laundry-nya.
Gitu ya. Sampai harus dibuat 10 kali lipat.
Dari harga jasnya begitu.
Serius itu gitu.
Kemudian permasalahan penting.
Mungkin di situ.
Tetapi yang lebih substansi.
dalam pandangan saya adalah
Ketika ada 2,5 miliar.
Harta yang kemudian tidak masuk.
Laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Kan yang seharusnya itu menjadi kewajiban.
Bagi seorang pejabat pemerintah.
Seorang penyelenggara negara.
Yang kemudian ke depan.
Membayangkan bagaimana kemudian KPK.
Memperkuat sisi fungsi-fungsi LHKPN.
Dan pencegahan-pencegahan lainnya.
Salah satu komposisi komisionernya.
Salah satu komposisi panitia seleksi.
Nah, ini yang kemudian kita harapkan.
Kalau kemudian nama nama lain.
Saya rasa masih bisa kita bicarakan.
Jadi kita punya konsentrasi di sana.
Harapan kita memang tidak akan mungkin.
Ada yang setengah dewa.
Tapi kalau kemudian ketika dia menjadi pansel.
Adalah orang orang yang kemudian.
Memang integritasnya, rekam jejaknya.
Latar belakangnya betul-betul menjadi.
Apa namanya, pertimbangan bagi presiden.
Jadi ini upaya ini adalah.
Sebenarnya upaya untuk memastikan.
Pak Presiden memilih orang yang tepat.
Artinya sebelumnya seharusnya bagaimana?
Apakah ada background checking dulu?
Atau bagaimana sebelum pembentukan ini?
Memang kalau bicara soal mekanisme.
Itu menjadi kewenangan presiden sepenuhnya.
Mekanismenya juga tidak dijelaskan.
Yang pasti presiden itu mengangkat panitia seleksi.
Tapi dalam konteks yang seperti sekarang.
KPK dalam kondisi yang sangat.
Dalam bayangan saya butuh.
Maka dia membutuhkan pimpinan yang betul betul excellent.
Tapi kalau kemudian panselnya.
Yang memang dia tidak fokus kerja di isu anti korupsi.
Saya rasa agak berat ke depan untuk mendapatkan.
Oke, oke, kita sudah dapat intinya poinnya.
Pak Ifdal kan presiden udah bilang kalau.
Yang terpilih ini komposisinya sudah.
Teruji integritasnya, kredibilitasnya.
Tapi masih diragukan.
Ya memang partisipasi dari masyarakat terhadap pemilihan panitia seleksi ini.
Memang kan sesuatu yang memang diharapkan.
Karena dari situlah nanti panitia seleksi ini bekerja.
Karena ada kritisi dari aktivis anti korupsi.
Dari masyarakat sipil, dari akademisi dan seterusnya.
Sehingga masukan masukan dari masyarakat ini akan mengontrol.
Bagaimana pansel ini nanti bekerja.
Tapi terlepas dari itu ya.
Saya melihat kita dari pemerintah ini dalam menyiapkan.
Panitia seleksi ini memang mengandalkan.
Dari berbagai sumber sebagai masukan.
Untuk melihat rekam jejak dari orang yang dicalonkan.
Sebagai anggota pansel.
Karena itu masing-masing dilihat memang.
Setiap orang yang dicalonkan itu latar belakang apa.
Latar belakang apa. Nah, karena yang mereka akan menyeleksi pimpinan KPK.
Karena itu panitia seleksi ini diharapkan memiliki pengetahuan yang cukup luas.
Dan juga punya komitmen juga untuk pemberantasan korupsi.
Karena itu catatan akademik mereka.
Dan juga catatan kehidupan personalnya.
Dan juga rekam jejak ketika dia menjabat di satu kementerian atau kelembagaan.
Itu juga menjadi ukuran dalam memberikan nama nama ini kepada presiden.
Karena pada akhirnya nanti presiden yang akan menentukan.
Yang mana dari nama-nama yang diberikan.
Oleh sumber sumber yang pengambilan keputusan di istana itu.
Yang kemudian diolah.
Nah, sehingga menemukanlah komposisi ini.
Di sini kan kita lihat komposisinya ada dari akademisi.
Akademisi ahli hukum pidana dari universitas.
Kemudian ada ahli psikologi.
Profesor Muluk ya, Hamdi Muluk.
Kemudian juga ada aktivis.
Aktivis itu ada Pak Hendardi dan Mas Al Araf.
Dari birokrat juga ada begitu ya?
Kemudian juga ada wakil dari birokrat.
Nah, itu ada mantan mantan juga ya.
Dan yang lagi menjabat seperti Pak Mualimin.
Beliau adalah Dirjen HAM.
Kemudian juga ada Ibu Diani.
Yang sekarang staf ahli di Bappenas.
Nah, kemudian juga ada akademisi akademisi.
Yang memiliki rekam jejak yang panjang dalam.
Kepanitiaan-kepanitiaan untuk menyeleksi.
Komisi-komisi negara seperti misalnya.
Ini sangat berpengalaman dalam proses rekrutmen.
Mengisi komisi komisi negara.
Mulai dari KPK, LPSK, Komnas HAM dan seterusnya.
Dan juga ada Ibu Yenti Ganarsi.
Yang sekarang menjadi ketua pansel ini.
Ini juga punya pengalaman juga dalam proses rekrutmen.
Dia juga kemarin jadi anggota.
Panitia seleksi KPK, juga panitia Kompolnas.
Ini menunjukkan dengan komposisi ini.
Tentu mereka akan bekerja saling.
Saling mengkritik antar mereka juga.
Sehingga benar benar nanti.
Apa namanya, dia menghasilkan.
Pimpinan KPK yang benar-benar.
Melalui proses perdebatan di antara.
Pansel ini.
Yang datang dari berbagai latar belakang akademik.
Maupun pengalaman dan record.
Oke, berarti ada pertimbangan lain dong ya.
Karena ini kan juga yang sudah yang kedua Presiden Jokowi membentuk tim pansel ya.
Apakah karena ini sudah yang kedua?
Artinya kemudian hal hal yang spesifik yang disampaikan ICW tadi.
Tidak begitu penting atau memang sudah termasuk di dalamnya.
Pertimbangannya sebenarnya apa sih?
Sebenarnya kalau dari apa yang Pak Ifdal katakan tadi?
Ya, pertimbangannya adalah tadi.
Bagaimana keragaman dari latar belakang itu.
Dari latar belakang keahlian, pengalaman dan rekam jejak.
Dari anggota yang terpilih ini.
Itu bisa membantu proses seleksi.
Sehingga tidak hanya satu keahlian dalam melihat kemampuan seseorang.
Jadi orang yang akan mendaftar akan dilihat.
Dari berbagai latar belakang pansel ini.
Dan pansel nanti juga bekerja akan meminta masukan.
Dari masyarakat sipil, dari akademisi dan sebagainya.
Kalau rekam jejak yang tadi disampaikan oleh Mas Tama tadi gimana tuh?
Ya, itu memang perlu didalami lagi lah.
Apakah itu dapat mengganggu selanjutnya.
Karena pada akhirnya kan anggota ini nanti kan akan berhadapan dengan anggota yang lain.
Yang akan juga mengontrol apa namanya.
Apa yang dia pikirkan.
Karena ini kan bukan satu.
Tentu mereka akan bekerja saling berbagi pengetahuan.
Dan juga saling mengkritisi antar mereka.
Untuk meninjau calon calon yang nanti akan mengaplikasi.
Untuk menjadi pimpinan KPK.
Kita nanti juga akan minta komentar dari Pak Jasin.
Bagaimana kemudian apa yang menjadi tantangan dari KPK.
Untuk masa kepemimpinan selanjutnya ini.
Dan juga bagaimana mengomentari tentang pemilihan pansel ini.
Kita akan kembali CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali usai jeda.
Kita kembali di diskusi kita malam ini.
Sebelum saya ke Pak Jasin.
Saya ingin ke Mas Tama dulu deh.
Selama ini kalau dari catatan ICW secara teknis atau non teknis.
Pansel ini sudah cukup berhasil atau belum sih untuk mencari pimpinan KPK yang ideal begitu?
Nah, itu yang kemudian ingin saya coba sampaikan.
Kita harus melihat ketika misalnya memang nama-nama seperti Bu Yenti, Bu Diani,
Adalah orang yang langganan pansel.
Tentu kita harus lihat.
Apa kebutuhan lembaganya?
Kalau kebutuhan Kompolnas dengan kebutuhan KPK tentu tidak akan sama.
Misalnya kita mau melihat KPK periode kemarin.
Kurang KPK nih soal penerapan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Nah, ada nama Bu Yenti di sana.
Tapi kan kemudian tidak memberikan hasil juga.
Di periode sekarang itu nggak banyak juga perkara perkara pencucian uang yang kemudian ditangani.
Artinya memang kalau bicara soal bagaimana kebutuhannya.
Tentu saja pengalaman itu bukan satu-satunya.
Tentu kita harus lihat apa kebutuhannya.
Justru yang sekarang dihadapi adalah yang sangat pelik dalam bayangan saya.
Adalah soal bagaimana manajerial di internal KPK itu sendiri.
Konflik yang sering terjadi.
Gugatan dari wadah pegawai kepada pimpinan.
Ini suatu hal yang sangat serius.
Maka dari itu saya membayangkan komposisi pansel itu akan menyesuaikan apa kebutuhan KPK.
Berarti tidak hanya soal penegakan hukum saja ya?
Ada banyak sekali variabel-variabel.
Manajemen juga di sana.
Persis sekali, ada banyak variabel yang perlu dipertimbangkan.
Maka dari itu dengan komposisi yang sekarang saya bisa membayangkan bahwa hasilnya.
Itu pasti akan jauh berbeda dengan tahun tahun sebelumnya.
Padahal saat ini KPK butuh untuk meningkatkan performanya.
Misalnya orang orang yang kemudian betul betul memahami isu anti korupsi.
Di dalam pansel tersebut.
Ya mungkin ada nama Pak Isa ya.
Prof Isa yang kemudian memang sudah berpengalaman.
Pernah jadi komisioner.
Tetapi dalam bayangan saya masih banyak stok.
Mantan komisioner KPK yang betul betul mendalami masalah di internal.
Ada nama Pak Yasin, ada Pak Busri Mukodas misalnya, ada Pak Tumpak dan lain sebagainya.
Pak Presiden itu sebetulnya bisa memilih orang orang yang betul betul punya konsentrasi di bidang itu.
Ketika bicara soal akademisi misalnya.
Ada banyak sekali akademisi yang saat ini.
Mendukung pemerintahan Jokowi.
Tetapi dia punya concern juga di bidang anti korupsi.
Jadi nama Prof Markus itu bukan satu-satunya.
Nah, dalam bayangan saya nama nama seperti ini seharusnya menjadi pertimbangan bagi presiden.
Karena ini sudah menjadi apa ya?
Akhir masa kepemimpinan Pak Presiden.
Harusnya sudah tidak lagi beban.
dan perubahan politik bagi siapapun
Dia harus memilih yang terbaik untuk pansel saat ini.
Oke, oke. Langsung deh ke Pak Yasin, udah nggak sabar kayaknya.
Pak Yasin gimana mengomentari ini?
Apa respon Anda terhadap pandangan pandangan kedua narasumber kita ini?
Ya, jadi kalau kita melihat komposisi pansel ini.
Ada tentu ada plus dan minusnya seperti yang dikomentari Pak Ifdal maupun Bung Tama.
Jadi yang paling penting itu sebenarnya apabila memilih calon pimpinan KPK itu.
Yang bisa melaksanakan tugas dan fungsi KPK.
Yang tidak hanya pemberantasan korupsi secara konvensional.
Tapi luas tuh.
Jadi kewenangan KPK itu ada penindakan, ada pencegahan, monitoring, supervisi, dan koordinasi.
Nah, apabila pansel yang duduk di pansel itu sebagian ada yang memang tidak senang.
Dengan katakanlah kiprah KPK selama ini.
Seharusnya tidak harus didudukkan di situ.
Harus ada evaluasi, misalnya yang terlalu dekat dengan salah satu katakanlah.
Pihak tertentu, padahal KPK nantinya itu kan menjadi koordinator dalam pemberantasan korupsi.
Fungsi koordinasi, fungsi trigger mechanism itu memang harus orang yang independen.
Tapi kan susah, Pak, kalau kemudian mendeteksi itu.
komitmen sangat banyak ya pak
Cukup dengan komitmen saja atau bagaimana?
Enggak, artinya tadi kan dibahas oleh Bung Tama tadi kan track record.
Track record orang ini terhadap KPK itu seperti apa.
Ya kan? Jadi saya tidak usah menyebut namanya karena ada di situ semua.
Parameternya itu salah satunya. Parameternya.
Kalau tidak senang pada KPK tentu usahanya tidak akan memaksimalkan.
Bahwa KPK itu menjadi lembaga yang kuat yang bisa melaksanakan program pemberantasan korupsi secara nasional.
Dan tidak dengan cara yang konvensional.
Karena tugasnya luas, tidak hanya penindakan saja.
Tidak cukup, nggak akan selesai itu korupsi ditangani atau di apa itu namanya.
Dicarikan solusinya dari sisi penindakan saja tidak bisa.
Pencegahan selama ini kan tidak berhasil secara maksimal.
Apalagi ada komposisi yang ada di situ yang sudah pernah duduk di pansel.
Terus hasilnya pimpinan KPK yang sekarang.
Solidkah dia di antara pemimpinan?
Kan juga tidak.
Kan bocor keluar ini.
Jadi hasil dari evaluasi dari yang pernah duduk di pansel itu menghasilkan pimpinan KPK yang seperti sekarang ini.
Tidak solid di tataran pimpinan akan merambah ke bawah.
Akan menular ke bawah itu di jajaran struktur organisasinya juga tidak solid.
Kalau kita dulu itu sangat solid sekali.
Jadi fungsi fungsi manajemen yang tadi disinggung oleh Bung Tama juga harus dipertimbangkan.
Bahwa orang yang bisa memanage suatu organisasi.
Karena lima pimpinan ini adalah bertanggung jawab terhadap tugas dan fungsi lembaga KPK ini.
Yang paling bertanggung jawab lima orang ini.
jadi supaya penentu lah begitu
berdasarkan sop dan katakanlah

Dan katakanlah susunan kerja di KPK ini dari periode pertama, kedua ini kita bangun dengan.
Kuat. Saya ikut di KPK itu sejak periode pertama.

Itu saya sebagai direktur.
Ikut membidani juga, membantu pimpinan itu bagaimana untuk menyusun SOP.
Sehingga ibarat mesin itu selalu bagus.
Sehingga siapa pun pemimpinnya.
Berani dan independen.
Akan bisa berfungsi sebagaimana yang dicita citakan semula.
Ini lembaga ini harus independen.
Jaminan untuk membagi porsi kerja masing-masing itu bagaimana Pak Yasin?
Jaminan untuk membagi porsi manajemen, penindakan.
Itu bagaimana kemudian nanti di.
Ya, soliditas di antara pimpinan.
Sebenarnya kan tidak ada diatur di undang-undang.
Bahwa ini bidang penindakan, bidang pencegahan, bidang koordinasi kan nggak ada.
Karena ke bawahnya kan sudah dibagi habis di struktur organisasi.
Jadi pimpinan ini membahas secara solid.
Tentang tugas dan fungsi KPK mana yang harus dikerjakan.
Yang sekarang belum bisa maksimal.
Kalau pimpinannya sudah terpecah.
Ini isunya kan keluar terpecah.
Dan tidak independen.
Bagaimana kita bisa mengharapkan lembaga ini bisa menjadi lembaga yang mempunyai fungsi trigger mechanism.
Gitu, Bung, ini permasalahannya.
Pak Ifdal, bisa direspon bagaimana kemudian menjawab ini?
Ya, jadi memang tentu nanti Pak Pansel ini ya.
Sebagaimana diharapkan oleh presiden juga.
Pansel ini bisa bekerja sesuai dengan.
Apa yang menjadi kebutuhan KPK ini.
Orang orang yang akan diseleksi.
Itu orang orang yang mencerminkan nanti.
Kapasitas kemampuan dan pengalaman mereka.
Itu betul-betul diseleksi oleh panitia seleksi ini.
Yang sesuai dengan kebutuhan KPK.
KPK ini kan bukan hanya penindakan.
Saya setuju dengan Pak Yasin tadi.
Bahwa dia bukan hanya penindakan, tapi juga ada
tapi juga ada
Pencegahan, koordinasi dan sebagainya.
Tahun lalu kan presiden udah membentuk.
Sistem nasional anti korupsi di mana KPK ditempatkan sebagai koordinatornya.
Nah, tentu kita harapkan.
Mereka yang duduk di pansel ini.
Yang terdiri dari orang orang yang juga memiliki.
Concern terhadap pemberantasan korupsi.
Mungkin rata rata dari mereka ya.
Misalnya Ibu Yenti, Ibu Harkristuti.
Profesor Isa, Pak Endardi, Al Araf ya. Dia.
Yang menarik di sini kan ada tokoh muda gitu loh.
Di samping ada banyak yang usia di atas 50 tahun.
Ada yang masih sangat muda.
Nah, ini kan yang muda ini tentu akan memberi.
Satu penyegaran kepada pemilihan anggota anggota ini.
Dan kita harapkan tenaga muda yang di panitia seleksi ini.
Akan memberikan wawasan baru mempengaruhi anggota yang lain.
Sehingga apa yang menjadi kebutuhan KPK ini ke depan.
Diharapkan akan terwakili dari orang yang akan diseleksi ini.
Karena kan orang yang akan diseleksi itu jumlahnya dua kali lipat ya.
Dari nanti yang dipilih oleh.
Karena ada tahap nanti lagi seleksi di DPR.
Tapi sudah seheterogen itu, apakah kemudian tokoh-tokoh yang tadi Pak Ifdal sebutkan.
Yang muda-muda ini punya nyali gitu untuk berkompromi dengan senior senior mereka.
Saya kira orang seperti Al Araf sangat ini ya.
Udah dikenal lah sebagai orang yang sangat kritis dan berani berbeda pendapat.
Bahkan dengan Panglima TNI pun dia berani berbeda pendapat.
Karena itu saya kira ini kan orang yang biasa dalam perbedaan pendapat.
Jadi kalau kita lihat karakteristik dari orang yang duduk di dalam pansel ini.
Ini orang-orang yang terbiasa berpikir kritis dan terbiasa juga berdebat di antara mereka.
Dengan pengetahuan yang mereka miliki.
Walaupun misalnya sehari hari mereka sebagai akademisi.
Ada yang sebagai birokrat.
Tapi ketika mereka ditunjuk sebagai.
Anggota panitia seleksi tentu ada independensinya juga.
Di samping mereka terikat sebagai birokrat misalnya atau akademisi.
Oke, Mas Tama, kalau kita lihat kan sekarang cara-cara koruptor ini untuk melakukan tindakan korupsi ini kan sudah.
Sudah ini ya, sudah maju juga ya, sudah terbilang canggih begitu.
Apakah kemudian pansel.
Pansel yang terbentuk ini bisa mencari formula yang lebih pas.
Tidak hanya sekedar OTT saja atau cukup mumpuni tidak?
Kalau bicara itu kan sebenarnya yang kita harapkan harus ada evaluasi terhadap KPK-nya dulu.
Jadi misalnya apa sih kebutuhannya?
Kalau kemudian hari ini lebih fokus OTT, harapan kita berimbang.
Antar OTT dengan model yang case building atau pengembangan perkara.
Dalam konteks pencegahan misalnya seperti yang Bang Ifdal tadi katakan.
Misalnya bagaimana bisa bersinergi antara agenda-agendanya dengan konsep Stranas yang digagas dan KPK menjadi timnas Stranas PK juga.
Ini yang dalam bayangan saya perlu dilihat lebih jauh.
Tapi kan sebelum ke sana kita masih ada dalam beberapa tahap krusial kalau dalam bayangan saya selama seleksi pimpinan KPK.
Tahapan krusial yang pertama adalah penentuan panitia seleksi.
Habis itu baru kita lihat bagaimana orang-orang yang mendaftar.
Tahapan paling terakhir ini bicara soal proses di DPR.
Yang tentu saja nggak mudah. Yang di sini yang paling berat.
Nah, tapi dalam bayangan saya, yang paling pertama perlu kita jaga adalah bagaimana pansel tersebut itu diisi sama orang yang memang betul-betul dia bekerja banyak di isu anti korupsi.
Porsi-porsi dia, dia mengetahui seluk beluknya, tantangannya.
Bukan kemudian saya mendelegitimasi pansel yang sekarang ada, tetapi kalau bicara soal pilihan.
Ada banyak pihak-pihak yang lebih punya konsentrasi bidang anti korupsi ketimbang yang sekarang terpilih.
Ini yang kemudian cukup disayangkan kan, karena yang kita harapkan ketika pansel memang orang-orang yang punya konsentrasi dan keberpihakan kepada agenda agenda KPK.
Maka dia akan memilih orang orang terbaik yang bisa duduk di KPK.
Nah, ini yang kemudian nggak kemudian semata mata hanya mempertimbangkan soal pengalaman menjadi pansel.
Oke, Pak Yasin, kalau selama ini mengamati, artinya belum ada formula formula yang bagus gitu, yang paten begitu.
Kalau untuk melihat apa yang sekarang berjalan.
Untuk pemberantasan korupsi di tanah air ini?
Iya. Jadi kalau kita melihat panselnya kan memang pansel itu idealnya mereka tidak hanya satu sisi pengetahuan.
Dia ahli di bidang itu.
Tapi harus memahami semua itu tugas dan fungsi KPK tadi, paham, minimal paham.
Walaupun dia belum pernah mengalami duduk di situ gitu.
Kecuali Prof Isa itu yang sudah ada di situ sebagai
Nah, yang kedua yang perlu kita pikirkan itu adalah ini kan sudah diputuskan ini, Kepres ini kan tidak mungkin dicabut nih.
Kepres 54 tahun 2019 ini kan sudah ditandatangani kalau tidak salah ya tanggal 17 Mei.
Ini kritik boleh, tapi ya biar aja itu bekerja.
Kita tahu ini masyarakat tahu kelemahan-kelemahan dari komposisi ini, ya udahlah kan seperti itu.
Kalau nanti coba cabut nanti kan juga tidak akan selesai-selesai.
Tadi Pak Abdal bilang bahwa ini ada program apa itu namanya ngejar waktu sesuai dengan agenda.
Tapi yang perlu diingat, harus pansel ini akomodatif dengan masukan masyarakat.
Karena begitu pendaftaran dibuka 14 hari sesuai dengan pasal 30 huruf C itu.
Nanti ada masukan terhadap pansel ini orang orang yang mendaftar itu.
Jadi mohon maaf nih Pak Afdal, bukan dua kali lipat.
Pendaftar untuk pimpinan KPK itu kalau zaman saya aja.
750. Oke. Yang DPR, dua kali lipat yang diberikan. Nah, mungkin ini ada
Jadi 1.000 ini mungkin 1.000 dari itu. Setelah itu kan waktunya 6 bulan.
Tes itu kan bertahap. Tes administratif dulu itu biasanya kurang dari kurangnya itu hampir separuh.
Sudah bisa menggugurkan beberapa yang tidak memenuhi syarat begitu ya?
Terus nanti itu berdasarkan tes tes yang akan dilaksanakan, kompetensi, kemudian psikotes, wawancara wawancara.
Itu berkali kali itu dalam jangka waktu 6 bulan itu.
Itu untuk mengetahui integritas bagi calpim KPK itu.
Nah, ini kalau mendengar masukan atau menerima masukan dari masyarakat.
Harus betul betul diterima dan menjadi pertimbangan dari tim pansel ini.
Harus terbuka begitu ya. Terbuka.
Sebulan penuh ini ada masukan dari masyarakat, ini harus diterima dengan baik dengan berbagai pertimbangan.
Misalnya dari 1.000 ini pendaftar ini kira kira yang katakanlah.
Yang mendapatkan masukan dari masyarakat bahwa ternyata pendaftarnya track recordnya kurang bagus.
Ini harus sikat betul.
Jangan masih dimasukkan aja di situ.
Nanti akan mengganggu, menyulitkan tugas dari pansel itu sendiri.
Oke, nuansa keterbukaan itu yang sebelumnya belum ada begitu ya.
Katakanlah ini kan harus transparan.
Dan digunakan waktu untuk menghimpun.
Katakanlah masukan dari masyarakat juga dimanfaatkan secara maksimal.
Kemudian tahapan tahapan berikutnya itu juga harus sesuai dengan kriteria.
Bahwa yang dipilih itu harus mempunyai track record bagus.
Punya jiwa kepemimpinan.
Dan integritas itu integritasnya yang kelas 3, yang paling tinggi.
Jadi karena lembaga ini akan menjadi lembaga contoh, lead by example.
Bagi seluruh lembaga baik penegak hukum maupun yang non penegak hukum. Gitu.
Oke, oke. Berarti nanti kita juga akan menyoroti bagaimana juga tantangan lembaga KPK ini.
Dari komisioner yang terpilih, dari pansel yang sudah ada.
Seperti apa dan juga bagaimana kriteria ideal sebenarnya yang ICW sampaikan kalau tadi.
Banyak kritikan yang sebenarnya yang bagus itu seperti apa komposisinya?
Nanti kita akan kembali sesaat lagi, CNN Prime News segera kembali.
Menarik juga kalau kita kaji apa yang tadi Pak Yasin bilang.
Bahwa ada transparansi dalam masa tertentu untuk melihat dan menilai dari masyarakat.
Untuk mencari tahu apakah ini proses seleksi ini benar benar bersih.
Gimana, memungkinkan nggak Pak Ifdal?
Itu yang diminta presiden kepada panitia seleksi ini.
Jadi presiden berpesan kepada mereka, memberi amanah.
Untuk melaksanakan tugas mereka.
Se efektif mungkin dan juga harus transparan.
Dan membuka konsultasi dengan masyarakat penggiat anti korupsi.
Nah, karena itu tahap tahapan itu kan sudah disediakan.
Jadi setelah membuka pendaftaran, setelah itu dari ada seleksi administratif terhadap jumlah pendaftar.
Karena jumlah pendaftar di KPK itu jumlahnya besar.
Pencari kerja atau karena itu butuh seleksi administratif yang ketat sekali.
Nah, setelah selesai proses administratif, baru nanti ditelaah ininya, kemampuan akademiknya.
Itu ada melihat paper mereka, membaca rekam jejak mereka dan seterusnya.
Nah, baru nanti ada lagi seleksi berikutnya.
Nah, di sinilah pada proses inilah perlu ada partisipasi dari masyarakat.
Dan panitia seleksi harus membuka itu sebesar besarnya.
Karena hampir setiap pemilihan anggota KPK ini.
Saya lihat peran dari koalisi.
Masyarakat sipil untuk penggiat korupsi ini.
Sangat efektif karena mereka nanti akan membuat record juga.
Track record juga terhadap orang yang udah lolos misalnya udah menjadi 50 atau 70.
Itu akan direkod oleh koalisi masyarakat sipil ini sehingga membantu lebih baik pansel ini.
Dan pansel harus lebih partisipatif lah.
Dan juga menurut saya yang juga penting dalam proses setelah pendaftaran dibuka.
Itu pansel jangan hanya menunggu lamaran masuk.
Tapi juga ini bisa jemput bola gitu.
Jadi mengajak orang orang yang memang memiliki kemampuan yang sangat besar dalam pencegahan korupsi ini.
Diajak untuk ikut seleksi.
Bukan dengan jaminan dia akan lulus gitu ya.
Tapi paling nggak ada ajakan kepada tokoh tokoh apakah di kampus.
Di jajaran pemerintah, di kepolisian atau di masyarakat sipil sendiri.
Yang memang memiliki idealisme yang tinggi di bidang penegakan HAM, di penegakan anti korupsi ini.
Dan juga apa namanya, memiliki kredensial yang bagus, ya dia diajak.
Sehingga tidak menunggu aja ini.
Dan juga masyarakat sipil juga bisa mendorong juga tokoh tokoh yang dilihat secara publik itu ini.
Memiliki kemampuan untuk memimpin KPK di masa depan.
Karena tantangan KPK di masa depan lebih besar ya.
Karena dengan sistem IT sekarang yang lebih canggih ya.
Teknologi yang sangat sekarang mungkin lebih banyak ke sana.
Korupsi itu dengan menggunakan teknologi.
Karena itu mungkin OTT OTT seperti yang sekarang ini terjadi mungkin akan berkurang.
Karena di depan ini sistem pelayanan publik itu udah apa disebut sebagai Dilan itu, digital system.
Kalau sudah seketat itu artinya memang tidak perlu lagi dong ada keraguan keraguan tertentu begitu.
Karena cukup ini ya selektif begitu sehingga clear kalau ini orang bersih gitu.
Kalau kita hitung kan sekarang sudah jilid 4, yang berikutnya jilid 5.
Nah, saya sendiri selama di ICW itu sudah mulai ikut dari jilid 2.
Artinya bagaimana melihat proses itu berjalan.
Nah, catatannya apa?
Dalam perjalanan selama ini itu ada banyak catatan.
Di antaranya misalnya, ada nama yang kemudian sudah jelas-jelas tidak lolos dalam proses di pansel.
Tiba-tiba namanya masuk di DPR.
Itu pernah terjadi.
Nah, kemudian ada lagi misalnya nama-nama yang sudah jelas-jelas.
Kesaksian disampaikan kepada teman-teman di DPR.
Nah, kesaksian ada dugaan-dugaan rekam jejak yang bermasalah disampaikan kepada pansel, saksinya dibawa.
Tetap diloloskan menjadi komisioner.
Ini kan kemudian ada yang masalah.
Jadi kenapa kemudian kita dari masyarakat sipil itu bersikeras bahwa tahap pertama yang perlu kita jaga adalah panselnya.
Setelah panselnya, nama-nama yang sudah terpilih.
Setelah itu proses legislasinya.
Maka dari itu, meskipun ada jaminan misalnya ketat, tidak akan begini, begini.
Dalam bayangan saya, kondisinya saat ini memang yang paling pertama kita harus lihat kondisi panselnya.
Bukan berarti kita mendelegitimasi apa yang dikerjakan diputuskan oleh Pak Presiden.
Tetapi melihat misalnya ada banyak pilihan pilihan yang kemudian lebih baik.
Dan kemudian kita juga harus kawal prosesnya.
Selain itu kita juga harus nanti akan tagih janjinya.
Jangan Bang Ifdal ya.
Dia akan terbuka. Nanti kalau sampai ada masalah apa-apa.
Maka teman-teman masyarakat sipil tahu ke mana dia harus mengejar.
Tapi kalau bicara mungkin atau tidak mungkin.
Berarti tidak mungkin dong kalau kemudian tidak bisa dihindarkan ada unsur atau nuansa politis di dalam itu.
Kita sadari betul bahwa ini adalah proses politik.
Meskipun kalau kita bicara soal seleksi, KPK ini paling unik.
Di antara semua lembaga-lembaga negara.
Yang pemilihan ketuanya juga di DPR adalah KPK.
Selain KPK, lembaga-lembaga kuasi negara itu semuanya oleh lembaganya itu sendiri.
Ya memang ada banyak catatan, tetapi lagi-lagi.
Meskipun proses politik, tetapi bukan berarti tidak bisa kita kawal dan diminimalisir soal potensi intervensi kepentingan.
Maka dari itu kunci nomor satu adalah soal tadi Pak Yasin sudah sampaikan.
Bagaimana independensi ini dijaga.
Maka dari itu ini akan menjadi catatan serius buat kita.
Kita dari masyarakat sipil meskipun menolak, tetapi pasti kita akan ikuti semua prosesnya sampai habis.
Pak Yasin yang bisa jawab nih, emang ada Pak nuansa politis dalam prosesnya itu?
Emang sekental itu nuansa politisnya begitu karena memang melibatkan parlemen begitu ya.
Ya, tadi yang disebutkan oleh Bung Tama itu memang pernah terjadi.
Bukan kok ini merupakan kekhawatiran itu pernah terjadi.
Bahwa pansel itu memang harus independen untuk menghasilkan.
Pernah terjadi apa selalu terjadi, Pak?
Pernah terjadi, oke.
Independen. Independen itu artinya bahwa memang betul membantu tugas presiden.
Semuanya kan bantu tugas presiden.
Tapi begitu melaksanakan tugas dan fungsinya untuk memilih, mereka jangan mau diintervensi.
Yang ini jangan, yang ini harus masuk, itu loh maksudnya.
Ini harus dikawal oleh masyarakat dan diwanti-wanti harus jangan kompromi dan akomodatif seperti tadi yang disinggung oleh Bung Tama.
Yang pansel ini.
Sehingga bisa menghasilkan orang orang yang memang terpilih.
Kalau sudah misalnya dari 750, 450, dikurangi short listed lagi menjadi 250, 125.
75, 26, kemudian 15. Itu sudah kritis mendekati ini.
Ini istilahnya intervensi banyak harus tidak mempan dengan intervensi.
Begitu masuk 10, siapa pun yang dipilih oleh DPR.
10 ini adalah orang orang yang integritas, yang independen, yang kompetensinya bagus, rekam jejaknya bagus gitu loh.
Ini yang sudah tidak diragukan lagi ya?
Jadi 5 dari kelipatan 5 itu 10 tadi, kalau masuk ke presiden, presiden tinggal tangan tangan, enak begitu.
Ini yang penting yang harus dikawal oleh semua pihak, masyarakat secara keseluruhan, karena proses ini harus transparan memang.
Itu masalah itunya.
Jadi yang kedua, pimpinan KPK.
Itu pun kalau sudah terbentuk dan disumpah di hadapan presiden, maka setelah itu harus independen.
Jangan gampang diintervensi.
Tidak ada kepentingan-kepentingan apa pun.
Ada kepentingan apa pun gitu.
Walaupun misalnya yang di proses hukum itu yang paling dekat dengan orang istana misalnya ya.
Pernah kami dulu.
Tapi narasi kayak gitu masih ada Pak Yasin, gimana?
Kalau ya itu karena kuatnya pimpinan ini.
Karena ini independen maka yang mau intervensi itu jadi gampang.
Lebih baik tidak intervensi.
Dulu kan kita pernah memproses itu yang dekat dengan orang yang dekat dengan Pak Presiden.
Pak Presiden tidak pernah, tidak saya sebutkan presidennya siapa ya.
Tidak pernah mengintervensi, oh ini jangan.
Ini masih keluarga kami, itu nggak ada.
Jadi kalau bisa itu independen dan memang solid, yang penting solid juga.
Kalau tidak solid di atas, di bawah itu niru ketidaksolidan.
Semuanya.
Terfragmentasi, akhirnya jadi katakanlah carut marut di bawah, terdengar di luar, menjadi tidak bagus lembaga ini.
Oke, konflik internal begitu ya Pak?
Ya, untuk mengutuhkan soliditas pimpinan yang akhirnya ditiru soliditasnya sampai ke bawah, itu harus dibangun oleh pimpinan KPK.
Jangan sampai misalnya pertengkaran, perdebatan memang boleh, gebrak-gebrakan meja, tapi begitu selesai.
Menjadi suatu keputusan tunggal bersama yang harus dipegang teguh sehingga di bawahnya itu meniru atasannya.
Terakhir Pak Jasin.
Tantangan KPK ke depan bagaimana?
Apa yang Anda lihat ke depan untuk pemberantasan korupsi ini?
Ya, karena kita kan indeks persepsi korupsi itu sudah internationally recognized dan ditujukan ke seluruh anggota PBB yang ikut menandatangani konvensi PBB.
Indonesia itu nilainya
2 tahun, kok 2 tahun ya, 2 tahun ada yang berturut-turut hanya 3,7. Ini tugas besar bagi KPK yang tidak hanya penindakan.
Karena yang paling banyak itu bribery index.
Bribery index, terus kemudian misalnya ya istilahnya jaminan ekonomi dan politik yang stabil. Ini harus bisa bersama-sama dengan lembaga lain.
Baik penegak hukum maupun non penegak hukum itu menciptakan itu sehingga indeks itu naik.
Malulah kita kalau di ASEAN ini levelnya rendah terus. Sementara Malaysia, Singapura, Thailand itu sudah di atas kita, bahkan Filipina di atas kita.
Oke, oke. Berarti nah, ini kan.
Ini kan tidak hanya cukup untuk menangkapin koruptornya saja, tapi membenahi sistem.
Kemudian sistem itu ada salah satu tugas namanya pencegahan dan monitoring.
Mencegah untuk perilaku koruptif, monitoring itu artinya pembenahan sistem di lembaga pemerintah dan lembaga negara.
Itu tercantum dalam pasal 14 Undang Undang 30 tahun 2002 tentang KPK.
Itu tugas dia.
Ke Pak Ifdal.
Bagaimana istana ini menjawab keraguan keraguan ini dan menggantungkan harapan transparansi dan independensi dari pansel ini bekerja nanti?
Ya, karena itu kita mengharapkan cara bekerja dari pansel ini yang harus terbuka.
Dan harus banyak berdialog dengan masyarakat anti korupsi.
Mengundang dengan akademisi dan sebagainya.
Dan tadi kita harapkan juga anggota pansel ini kan sudah ada langsung ditunjuk ketuanya, wakil ketuanya dan anggota ya.
Ketuanya ini bisa memimpin pansel ini dengan solid.
Kemudian dibantu oleh wakilnya juga.
Karena panitia yang solid itu akan membuat produk pekerjaannya juga bagus.
Karena itu mereka ini harus bekerja seefektif mungkin.
Karena juga mengingat waktunya juga ya.
Kapan, karena harus.
Kejaran juga dengan masa berakhirnya DPR.
Karena ini kan menggantikan bulan Oktober.
Jadi kalau tidak selesai berarti yang sekarang akan diperpanjang.
Ada extend waktu untuk mereka.
Tapi kita berharap ini prosesnya bisa selesai sesuai dengan timeline yang sudah dijabarkan begitu ya.
Mas Tama terakhir apa?
Ya tentu begini, apa namanya.
Kita berharap ruang partisipasi tetap harus dibuka selebar lebarnya.
Karena kita akan pasti akan mengawal prosesnya.
Terutama kita harus menghindari misalnya nama-nama yang sudah jelas-jelas punya catatan di mata publik tapi masih jadi komisioner.
Dalam bayangan kita bukan cuma sekedar buat individunya, tetapi buat kelembagaan KPK-nya.
Apalagi kondisi KPK sekarang sedang tidak dalam posisi yang top performance ya.
Misalnya isu internal, penanganan perkara yang ada yang masih terhambat.
Meskipun sudah kerja keras tapi masih.

Karena kita berharap KPK tidak seperti lembaga sekarang ini, dia harus jauh lebih berkembang terus-menerus dari tahun ke tahun.
Oke, kita aminkan mungkin semua harapan-harapan baik tersebut dan kita berharap pansel ini bisa bekerja untuk kemudian bisa membuat semua transparan dan kredibilitas dan juga integritas ini memang teruji begitu.
Terima kasih Pak Ifdal, Pak Yasin, dan Mas Tama sudah hadir malam ini, dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
terima kasih pak fidal